Seperti inilah yang dilakukan Rudi Hakiki saat panen buah aren. Warga desa Jambitulo
Kabupaten Muaro Jambi, Jambi, memanjat pohon aren dan memanen buahnya yang masih mengkal.
Bersama warga, buah aren diolah menjadi kolang kaling atau dalam bahasa lokal disebut beluluk.
Sekali panen, Rudi bisa mendapatkan sekitar 1 kuintal buah aren dari satu pohon. Setelah dipanen,
Buah aren dikumpulkan dan dibawa ke tempat pengolahan di belakang rumah. Buah aren dipisahkan.
Terlebih dahulu dari tangkainya, lalu direbus selama 30 menit. Buah aren yang sudah matang lalu
Dibelah untuk diambil isinya. Dalam sehari, warga bisa memproduksi 18 hingga 34 kg kolang kaling.
Pemilik pohon aren seperti Rudi mempekerjakan tetangganya untuk mengupas aren yang sudah direbus. Upahnya
Rupiah per kilogram. Berapa harga jualnya, Bang? Kalau kini saya dengan orang ngambil itu 15, 17.
Sekilo. Pembeli yang datang langsung ke lokasi bisa membeli kolang kaling dengan harga
Hingga Rp17.000 per kilogram. Tapi kalau kolang kaling diantar ke rumah pemesan,
Berkah Ramadan juga dirasakan para penjual kolang kaling di Desa Girimulya,
Kecamatan Banjaran, Majalengka, Jawa Barat.
Dalam sehari sekitar 2 ton kolang kaling habis terjual.
Rohman, salah satu produsen kolang kaling, mengaku kewalahan karena banyaknya permintaan sejak menjelang Ramadan.
Tak hanya melayani pembeli yang datang langsung.
Rohman juga mengirim kolang kaling ke berbagai daerah.
Seperti Bekasi dan Cirebon.
Rohman mengaku jika di hari biasa kolang kaling dijual Rp9.000 per kilogram.
Di bulan Ramadan ini harga kolang kaling naik menjadi Rp12.000 per kilogram.
Kolang kaling memang bisa diolah menjadi beragam.
Salah satunya adalah ronde, seperti yang ada di Salatiga, Jawa Tengah.
Kolang kaling dicampur dengan kacang tanah, rumput laut, manisan kulit jeruk.
Manisan buah bligo, agar-agar, ronde, dan kuah jahe.
Salah satu warung ronde di Jalan Jenderal Sudirman Salatiga.
Menyajikan ronde dengan 12 varian di dalamnya.
Semangkuk wedang ronde dengan beragam isian termasuk kolang kaling ini dijual Rp15.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.